Untuk mengetahui informasi selengkapnya dari KPU, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di KPU.
Selamat malam, Albi.
Albi, jika tadi kampanye dari Tim Nasional Koalisi Indonesia Kerja sudah menyerahkan laporan awal dana kampanye ke KPU,
Lalu bagaimana dengan Koalisi Indonesia Adil Makmur yang mengusung Prabowo Sandiaga?
Apakah hari ini juga mereka akan melaporkan dana kampanye awal? Ya, selamat malam Yuda. Hari ini, tanggal 22 September 2018 merupakan hari terakhir untuk dilakukannya penyetoran ataupun laporan dari dana awal kampanye yang harusnya sudah diberikan kepada pihak KPU oleh masing-masing tim sukses ataupun tim kampanye, baik itu dari koalisi
Indonesia Kerja yang mengusung pasangan Joko Widodo dan juga Maruf Amin, dan juga dari tim kampanye Koalisi Indonesia Adil dan juga Makmur yang memang mengusung pasangan Prabowo Subianto.
Juga Sandiaga Uno. Nah Yuda, hari ini sampai dengan pukul 4 sore tadi, kami melihat bahwa baru ada satu tim kampanye saja yang sudah datang ke lokasi ini sendiri.
Untuk menyetorkan hasil laporan, di mana itu adalah dari tim Koalisi Indonesia Kerja.
Tadi ada sekitar 9 orang yang merupakan sekretaris jenderal dari 9 partai pendukung dan juga pengusung Joko Widodo Maruf Amin.
Di mana ada beberapa nama seperti Hasto Kristianto, Arsul Sani, Abdul Qadir Karding.
Dan beberapa di antaranya yang merupakan partai perwakilan dari partai-partai pengusung.
Dan juga pendukung Joko Widodo.
Nah, pada hari ini sendiri tadi pihak KPU memang untuk komisioner dan juga ketuanya sedang melakukan rapat internal.
Dan belum diketahui kapan mereka akan keluar, tetapi penerimaan laporan tersebut langsung diterima oleh Supriyatna.
Yang merupakan Wakil Kepala Biro Teknis dan juga Hubungan Partisipasi Masyarakat terkait dengan pemilu seperti itu.
Dan dari laporan tersebut bahwa pihak dari KIK menyetorkan angka sekitar Rp11,99 miliar.
Yang sudah dikumpulkan selama 2 hari sejak tanggal 20 September sampai dengan 22 September hari ini.
Yang merupakan diambil dari beberapa uang kas, seperti dari uang kas yang dibuka secara nasional.
Seperti itu. Lalu yang kedua adalah dari uang kas milik partai politik pengusung dan juga pendukung.
Ada total sekitar 11,9 miliar rupiah tadi dibagi dalam dua hal, di mana 8,5 miliar merupakan berada di rekening khusus.
Lalu 3,4 miliar ini dari kas tim kampanye.
Misalnya kita berkaca pada tahun 2014 yang lalu pada saat tim pemenangan Jokowi JK di laporan awal ini menyetorkan angka sekitar Rp42 miliar.
Dan tentu itu angkanya cukup jauh jika dibandingkan dengan laporan awal yang disetorkan ataupun dilaporkan oleh tim Jokowi Maruf pada kali ini.
Dan kalau misalnya kita melihat 2014 lalu juga pelaporan dana kampanye ini berlangsung selama 3 tahap.
Dan untuk tahap akhir dari Jokowi JK pada 2014 itu berhasil mengumpulkan dana sebesar lebih dari 312 miliar rupiah.
Dan digunakan sebanyak sekitar 311 miliar rupiah.
Nah, kalau misalnya kita bergeser ke tim Prabowo Hatta di 2014 lalu, pada laporan awal ini berhasil mengumpulkan sekitar 11 miliar rupiah.
Angka itu juga cukup jauh jika dibandingkan dengan tim kampanye dari Jokowi JK sendiri.
Dan pada akhir kampanye dilakukan oleh tim Prabowo Hatta di 2014 lalu itu berhasil mengumpulkan dana sebesar 166 miliar 599 juta.
Dan sisa saldo sekitar 1,6 juta rupiah saja.
Itu artinya tim Prabowo Hatta menghabiskan dana sekitar 166 juta, maksud saya 166 miliar 550 juta rupiah seperti itu.
Nah, kalau misalnya kita berkaca dari Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu, Yuda.
Bahwa ada tiga aspek yang diperkenankan oleh KPU untuk menjadi sumber dari dana kampanye yang bisa diterima oleh masing-masing tim kampanye.
Di antaranya adalah dari dana pribadi capres dan juga cawapres, lalu dari partai politik.
Dan juga dari perseorangan ataupun kelompok.
Ataupun perusahaan non pemerintah.
Dana-dana sendiri ada batasan yang harus ditetapkan ataupun dipenuhi oleh setiap masing-masing tim kampanye.
Untuk perseorangan ini dibatasi maksimal dana yang bisa diterima yaitu sebesar 2,5 miliar.
Sedangkan untuk dari perusahaan ataupun kelompok ini sebesar Rp25 miliar.
Dan sampai nanti akhir kampanye tidak ada batasan-batasan khusus terkait berapa jumlah yang harus diterima ataupun digunakan oleh masing-masing tim kampanye.
Karena batasan sendiri sudah diberikan dari setiap perseorangan ataupun dari setiap perusahaan.
Yang memberikan sumbangan kepada masing-masing tim kampanye.
Nah, terkait dengan Prabowo dan juga Sandiaga Uno, sampai saat ini belum ada informasi ataupun konfirmasi.
Terkait kapan mereka akan menyerahkan bukti laporan dana kampanye awal mereka kepada pihak KPU.
Karena pihak KPU sendiri masih akan menunggu sampai dengan hari ini terkait dengan batas akhir laporan dana awal kampanye.
Untuk 190 hari ke depan terhitung sejak besok 23 September sampai dengan tanggal 13 April 2019 yang akan datang.
Ya, Albi, ini terkait dengan laporan yang akan di.
Dilampirkan oleh para tim pemenangan dari masing-masing capres maupun cawapres dari kedua buah kubu tersebut.
Lalu yang menarik yang perlu dikritisi, apakah memang dari pihak KPU akan melakukan audit terlebih dahulu dari dana tersebut?
Apabila ternyata memang ada tadi seperti Anda katakan ketidaksempurnaan terkait dengan dari mana sumber dana tersebut.
Apakah nanti akan dikembalikan lalu mereka akan melampirkan kembali atau seperti apa mekanismenya, Albi?
Ya Yuda, sesuai dengan Undang-Undang.
Nomor 7 tahun 2017 tentang pemilu sendiri bahwa nanti akan ada 3 tahap pelaporan dana yang akan ataupun harus disetorkan oleh setiap-tiap tim ses dari dua kubu ataupun dua pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Baik itu dari kubu Joko Widodo dan juga Maruf Amin, dan juga dari kubu Prabowo dan juga Sandiaga Uno seperti itu.
Nah, tahap-tahap ini memang akan berlangsung.
Tahap awal yaitu pada saat hari ini terakhir, dan nanti di tengah-tengah masa kampanye juga harus ada laporan-laporan lagi terkait dengan input.
Ataupun masukan dana itu dari mana saja dan juga sumbernya apakah sudah sesuai dengan ketentuan.
Seperti yang tadi saya katakan bahwa perseorangan itu 2,5 miliar dan juga untuk perusahaan non pemerintah sekitar 25 miliar.
Lalu menjelang akhir ataupun menjelang penutupan masa kampanye yang pada tanggal 13 April, maka seluruh dana kampanye yang diterima, yang digunakan dan juga sisa saldo yang dimiliki oleh masing-masing tim ses pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden ini akan kembali dilaporkan kepada KPU.
Dan tentu dalam tahapan.
Tahapan tersebut ada audit yang dilakukan oleh KPU terkait bagaimana sistem ataupun mekanismenya.
Ini belum diinformasikan oleh KPU sendiri, tetapi KPU menjamin bahwa setiap dana yang masuk kepada partai politik itu harus bersifat transparan dan tidak ada penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan.
Karena memang ini menyangkut terkait dengan kontestasi pemilu yang diharapkan bisa berlangsung secara bersih, jujur dan juga adil.
Baik, Albi Pratama, terima kasih laporan.